TNI Angkatan Laut berencana menyiapkan satu kapal perang untuk membantu arus mudik Lebaran kali ini.
Rencananya kapal perang tersebut akan digunakan untuk mengangkut pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Meski demikian, belum dipastikan kapan pendaftaran dan pelaksanaan mudik motor tersebut.
Menurut Kepala Staf Angkatan Laut, jika Kementerian Perhubungan membutuhkan.
Maka pihaknya bisa mengangkut ratusan pemudik motor dalam sekali jalan.
Selain membantu pemudik, TNI AL juga menggelar pesantren kilat di kapal perang KRI Dr. Rajiman Wedyodiningrat.
Bekerja sama dengan Baznas RI, pesantren kilat ini diikuti sekitar 300 pelajar SMA dari wilayah Jakarta.
Pesantren kilat ini akan mengarungi lautan Pulau Seribu selama 3 hari.
Pasti kita membantu Kementerian Perhubungan dan Pelindo ya dalam melaksanakan pengamanan mudik Lebaran, terutama yang lewat laut. Nah, ini. Dan bahkan mungkin kalau memang diperlukan kita akan menyiapkan satu
KRI untuk mudik juga gratis, terutama untuk motor.
Pengemudi motor ya. Karena kalau sekarang kan setelah COVID ini diperkirakan yang akan mudik akan melebihi jumlahnya sebelum COVID.
Ini harus diantisipasi dan apabila pemudik-pemudik motor itu di jalan.
Mereka jalan jauh dengan membawa beban mungkin yang cukup berat untuk di kampung halamannya.
Dengan menggunakan motor kan tentunya sangat berbahaya.
Apabila melalui laut dengan kapal ini, motornya bisa dimasukkan di tank deck ya.